Ratu, selamat ya. Terima kasih. Sakti, selamat ulang tahun. Oh ya.
Terima kasih, Om. Selamat ya, Ki. Terima kasih. Selamat ya, Ki. Terima kasih.
Meriah sekali pestanya, Pak. Bagaimana keadaan keluarga? Ya, baik-baik.
Itu dia, Pak.
Kamu ngapain di sini?
Ini tuh kampus.
Bukan tempat buat ngintip.
Bapak pasti salah paham.
Saya tadi itu.
Oh, enggak, Pak.
Tadi saya yang jadi korbannya.
Udah, kamu ikut saya.
Ini mau ke mana, Pak?
Pak, jangan bawa saya ke dekan.
Ternyata kamu pengen memperpanjang masalah.
Salah pilih musuh dia.
Iya, pasti harus datang kita ya.
Ya, nanti datang cantik semua ya.
Bajunya nan bagus-bagus ya.
Tapi udah, ini kan acaranya sangat mewah.
Kalau kita nggak diterima gimana?
Bilanglah, kasih tahu nanti sama security.
Siapa yang undang?
Emang semua kenal sama Uda Sam?
Udah Sam, dipanggilnya Samuel.
Tuh kan, Kai.
Persis banget sama kayak dugaan gue.
Terus lo liat sendiri kan?
Lo pasti juga seneng kan?
Siapa juga yang seneng.
Emang kamu dari tadi gak lihat?
Aku risih banget pakai baju kayak gini.
Kay, gak usah lebay deh.
Lu tuh cantik tau gak pakai dress ini.
Ya tapi kan aku nggak biasa pakai wedges lagi.
Aku risih tau gak?
Ayolah, Tuan Muda.
Ini dari desainer terkenal.
Ayolah, ayolah pakai dulu.
Saya nggak peduli udah.
Mau dia terkenal, ternama.
Saya ndak suka baju nih.
Lagi pula Uda kan sudah tahu.
Saya janjian dengan tamu spesial saya.
Tuan Muda, tapi ini yang punya baju ini cuma orang-orang terkenal.
Coba lihat nanti ya tamu-tamu yang hadir.
Ayolah, pakailah.
Saya juga ndak mau berdandan ala ala orang kaya seperti itu.
Tapi kan ini hari bersejarah, Tuan Mudo.
Lagi pula baju ini sama sama papa tuan.
Temanya pun sama.
Apalah udah.
Justru saya nggak mau sama seperti papa.
Saya mau jadi diri saya sendiri.
Kamu sudah siap?
Kamu belum ganti?
Papa yang memilihkan baju itu.
Pesta kita mewah.
Pakaian kita juga harus mewah.
Kita harus bisa menunjukkan kepada tamu-tamu kita bahwa kita dari keluarga orang kaya.
Jangan membantah lagi.
ya dr medan
ya ya pak
Iya.
Iya, Pa.

Wah.

Ganteng banget. Ih.
Diam.
tapi gua ketidakpun
Itu kan.
Cowok yang tadi.
Tapi lo mesti hati-hati deh kalau lo benci sama cowok macam kayak gitu.
Lo naksir sama Sakti ya?
Lo naksir kan sama Sakti?
Lo sengaja kan pura-pura benci sama dia biar dapet perhatian, iya kan?
Jujur sama gue.
Ratu selamat ya.
Eh Sakti, selamat ulang tahun. Oh ya.
Terima kasih, Om.
Selamat ya, Ki. Terima kasih. Selamat ya, Ki. Terima kasih, Om. Meriah sekali pestanya, Pak.
Bagaimana keadaan keluarga?
Ya, baik-baik, alhamdulillah.
Memang ini saya adakan pesta yang besar untuk merayakan hari ulang tahun.
Wah, Sakti tinggal bentar ya.
Kok perempuan yang lain pada pakai baju warna putih ya?
Kata kamu dress code-nya hitam.
Aku salah kostum sendiri dong.
Kau kan tamu spesial saya.
Biarkan yang lain pakai baju warna putih.
Tapi kau beda sendiri.
tapi kau beda sendiri
Itu tuh yang namanya Alina.
Katanya sih dia lagi deket sama Sakti.
Yuk, mari kita masuk.
Alina.
Apaan sih?
Aku sudah bilang kan sama kau, jangan datang ke acara ini.
Insting aku mengatakan, pemilik acara ini itu orang jahat.

Jangan bahayakan diri kau sendiri.
aku tahu siapa aku lagi
Siapa lagi?
Membahayakan diri apa sih, Putra?
Gue ini di acara ulang tahun.
Bukannya di markasnya mafia.
Lagi lo tuh kenapa?
lagi lu kenapa selalu ngeribetin hidup gue
Pacar bukan, saudara juga bukan.
kita ini teman kampus putra

Sih tiba-tiba lo datang sok-sok jadi pahlawan hidup gue?
Apaan sih Putri lepasin?
Ini tuh acara saya.
Saya minta kau tidak menghancurkannya.
Saya tahu kau teman kampusnya Alina.
Tapi asal kau tahu.
Saya sudah kenal Alina.
Jauh sebelum kau kenal dengan dia.
Karena Alina adalah tamu spesial saya.
Lepaskan Alina atau kau saya usir dari sini.
Kau ini sudah melakukan tiga hal yang membuat saya marah.
Lo sudah menghancurkan situasi pesta nih.
Kau sudah menjelek-jelekkan keluarga saya.
Dan yang ketiga.
Kau sudah menyakiti Alina.
Tamu spesial saya.
Saya masih bisa menahan diri.
Tapi kalau kau tidak mengikuti permintaan saya,
Kau akan tahu siapa saya.
Sakti, Sakti kok malah berantem sih?
Aduh, Sakti, awas dong.
Kok Sakti malah pergi sih?
Soal anak muda.
Jangan dimasukkan ke dalam hati.
jangan dimasukkan ke dalam hati
Kita nggak mau.
Lepasin.
Cepat cari Sakti karena sebentar lagi acara dimulai.
Aku harus cari tahu.
Eh, lo mau ke mana?
Aku mau cari udara segar.
Kayaknya di sini pengap banget deh.
Aku ke sana dulu ya.
Kamu akan mendapatkan kutukan.
Tumbal dari ilmu hitam.
Yang dianut ayahmu.
Ini pasti kutukan itu.
Kutukan apa ini?
Sakti.